Pokoknya kita semua di sini mau tuntut kau tetap buat video permintaan maaf.
Tidak ada debat-debat.
Gue gak mau.
Sekali gue bilang gak mau ya gue gak mau, ngerti gak sih?
Ya kalau disuruh buat ya lo aja.
Paling bandel sekali perempuan ini.
Gue gak mau ya gak mau.
Lapar gua. Nasi goreng bukannya sih yang kamu bilang enak tuh?
Ke sana aja, ke sana.
Itu motornya si Davin.
Orangnya. Samperin yuk.
Mana anak IPS yang keroyokan tuh?
Masalah kita belum kelar.
Ini kita selesaiin sekarang aja.
Masalah apaan sih?
Eh, lo gak usah pura-pura lupa.
Lo kemarin cari masalah kan sama Rara?
Iya kan, Ra?
Udah, bisa udah gak sih?
Marah mulu, emosi dijaga.
Mas Al juga udah selesai kok, kenapa harus diperpanjang gitu loh?
Iya, Davin tuh udah minta maaf sama gue.
Jadi please banget gue mohon jangan diperpanjang lagi ya.
Soalnya gue takut kasusnya jadi kayak Rifki.
Lagian gini deh.
Ini anak cowok kenapa sih suka banget ribut?
Kalau Davinnya udah minta maaf, ya udah masalah selesai.
Ya nggak bisa gitu dong.
Dia ini udah ngerendahin anak IPA banget.
Benar kata Ardi.
Lagian kan tugas cowok-cowok untuk jagain cewek-cewek di kelas IPA.
Yaudah, yaudah, gini deh.
Gimana kalau lo, Davin anak IPS, lo minta maaf di depan kita semua.
Dan janji gak bakal gangguin Rara lagi.
Pada setuju semua ya?
Kita semua di sini jadi saksinya.
Lo minta maafnya jangan cuma di depan kita doang.
Harus di depan anak-anak sekolah juga.
Jadi lo bikin video, terus lo upload ke sosmed, biar anak-anak sekolah juga pada tahu.
Nah lo Shell, jangan lupa buat follow akun anak IPA, biar lo juga tahu.
Lo setuju atau enggak?
Keras dikit dong.
Setuju.

Yuk, cabut.
Biasa ya. Lapar banget. Jangan lupa ya, Bos. Kita belum bayar yang kemarin.
Itu bukannya Rifki?
Kak Rifki, ini aku bawain makanan sama minuman.
Aku juga bawain makanan buat Kak Rifki. Waduh.
waduh makasih ya tapi gak usah repot repot udah berhenti ya
Buat kalian atau teman-teman kalian aja ya.
Gue mah dikasih senyuman kalian juga udah seneng.
Biar aku bantu ya, Kak.
Kalau kakak capek sini aku.
Eh, nggak usah, nggak usah.
Usah udah, biar gue aja.
Masa kalian cantik-cantik ngerjain kayak gini?
Kasian.
Udah, kalau gitu kalian ini aja neduh, neduh.
Semangat ya, Kak. Semangat.
Eh, ngapain lo di situ?
Rifki itu dihukum gara-gara elu.
Jangan sok cakepan deh lo anak baru.
Yaudah yuk pergi.
Mau aja sih disuruh-suruh bikin video minta maaf. Lihat, lihat, udah lihat belum? Lihat, lihat, lihat.
Lihat deh.
liat deh liat deh liat deh
biarin aja biarin aja
Justru gue tuh suka banget kalau anak IPS jadi bahan ketawaan kayak gitu.
Gue gak kuat banget.
Lihat tuh ekspresinya.
coba coba peranggain dong peranggain peranggain
Gue peragain ya.
Saya Davin dari kelas IPS.
Maaf kepada Rara kelas IPA.
Atas kesalahan.
Kita semua di sini mau tuntut kau buat video permintaan maaf.
Karena kau penyebab Rifki itu dia hukum.
Lo harus minta maaf seperti apa yang gue lakuin.
Gue gak mau.
Lagian hubungan gue sama mereka apaan sih?
Karena gara-gara kau.
Makanya Rifki sama Aldino itu berantem toh.
Mereka berdua tuh pasti berantem karena ngerebutin lo.
Lu tuh jadi cewek jangan player.
Masa lu godain dua cowok sekaligus?
Lu jangan nuduh orang sembarangan.
Siapa yang bilang gue godain mereka berdua?
Tau dari mana lu?
Kita semua di sini mau tuntut kau tetap buat video permintaan maaf.
Tidak ada teman-teman.
Gue gak.
Mau?
Sekali gue bilang gak mau ya gue gak mau, ngerti gak sih?
Ya kalau disuruh buat ya lo aja.
Paling bandel sekali perempuan ini.
Gue gak mau ya gak mau.
Tahu takutan banget sih lu.
Ya, nggak berani.
Lu mendingan gaul sama Rara, Bud.

Rifki kayaknya mau bersih-bersih di perpustakaan deh.
Orang mah sekolah belajar.
Dia jadi OB.
Gimana kalau kita ngerjain dia?
Boleh banget tuh. Setuju.
Sekalian kita balas dendam.
Ya, ya, benar.
Lu berani nggak?
Rifki itu dihukum gara-gara lu.
Jangan sok kecakepan deh lo anak baru.
Di sini ada kemoceng.
Ada tuh di gudang.
Kamu ke sana aja sekarang ya, ambil.
Ini hukuman buat si Rifki karena udah berani nyerang anak IPA.
Gue tau Rifki salah, cuman kan dia udah jalan hukumannya, apalagi?
Siapa suruh dia urusan sama anak IPA?
Gitu juga dong, Maman. Udah adil.
Lo sebenarnya ada apa sih sama Rifki?
Sampai belain dia.
Cel, apa jangan-jangan lu jadian sama Rifki?
Ada enggak?
Yang banyak.
Ini banyak banget.
Ingat ya, Sel.
Lo tuh anak IPA.
Jangan lo bersekutu sama anak IPS.
Paham gak lo?
Sampai lu pacaran sama mereka juga.
Syah, jangan sampai nasib lu kayak
Ah, gak usah cucol lu.
Yang dipaksa putus sama Ani.
Sebentar, saya lagi nyari bukunya yang hilang.
Kamu jangan berisik, kenapa sih?
Jangan berisik, ini perpustakaan, Michelle.
Maaf, Bu, tadi saya lagi nyari buku terus teman saya ada yang lewat.
Sejak kapan ya ketua OSIS jadi tukang bersih-bersih di perpustakaan?
Itu sih namanya bukan tugas.
Apa sih berisik banget?
Biarin aja, Bu.